Gerakan Reformasi Indonesia telah berjalan selama 2 dekade.
Namun tragedi di awal reformasi 20 tahun lalu tersebut tidak hanya membawa duka.
Trauma akan kerusuhan yang terjadi sepanjang 12 hingga 14 Mei 19.
Membuat sebagian besar etnis Tionghoa meninggalkan Indonesia.
Dalam kepergiannya, warga negara Indonesia etnis Tionghoa ini.
Kemudian mencoba mencari jati diri mereka.
Salah satunya melalui Chinese Whispers.
Pencarian jati diri sebagai anak bangsa ternyata tak segampang itu didapatkan.
Bagi warga negara Indonesia etnis Tionghoa.
Ya, kerusuhan Mei 98 menjadi titik balik warga etnis Tionghoa di Jakarta.
Dalam memaknai dirinya sebagai bangsa Indonesia.
Tadinya saya berpikir saya ini orang Indonesia.
Saya memang dibesarkan untuk mencintai Indonesia.
Saya punya rasa identitas yang sangat kental bahwa saya orang Indonesia.
Tapi lalu waktu kerusuhan itu meletus,
Saya menjadi sadar bahwa, oh, ternyata orang-orang yang seperti saya.
Yang berpenampilan seperti saya itu dianggap orang Cina.
Penolakan dan diskriminasi etnis di tahun
Membuat Rani dan saudaranya harus keluar dari tanah airnya sendiri.
Hidup di tanah rantau dengan luka dan kekecewaan.
Rani mengumpulkan tekad mencari cerita di balik 90.
Yang akhirnya menciptakan Chinese Whispers.
Kenapa ya? Kita kan lagi di rumah.
Kami kan waktu itu lagi di rumah mereka atau di restoran di Melbourne.
Suasananya kan aman ya, kita kan aman.
Tapi kok ketika membahas topik ini tetap aja ada suasana yang sedikit.
Mencekam gitu ya. Itu kan jadi berarti masih ada dampak sesuatu ya.
Ada sesuatu di situ yang masih terasa sedikit berbahaya untuk membahasnya, sedikit ragu.
Dari situ mungkin saya mulai proses bertanya-tanya yang secara lebih dalam ya.
Maksudnya menanyakan kepada diri saya bahkan, apa ada sesuatu di sini yang patut digali ya.
Dosa, bersalah bahwa saya pernah meragukan pemerkosaan itu benar.
Chinese Whispers merupakan karya komik digital grafis yang mengisahkan pergolakan batin Rani.
Sebagai representasi warga negara Indonesia etnis Tionghoa saat Mei.
Melalui Chinese Whispers, Rani pun berusaha merangkul anak muda.
Untuk mengetahui apa yang sesungguhnya terjadi pada saat itu.
Itu yang datang waktu itu anak perempuan muda.
Yang berkata, kalau nanti suatu hari saya punya anak saya sendiri,
Punya anak sendiri, saya juga bisa, udah ada cerita yang bisa saya bagikan kepada anak saya itu.
inilah yang terjadi waktu seribu sembilan ratus sembilan puluh delapan
Begitu. Jadi buat saya itu sangat menyentuh hati.
Saya senang sekali waktu mendengar itu.
Karena Chinese Whispers itu demi generasi muda.
Terutama generasi muda Indonesia, untuk mengenal sejarah kita bersama.
Berbagi cerita, mengungkap sejarah kelam 98.
Karena tak ada luka yang bisa disembuhkan tanpa adanya luka yang diakui.
Maria Sarjana, Jakarta.